Dengan menggunakan kursi roda, EAS, seorang asisten rumah tangga yang diduga menjadi korban penganiayaan majikannya.
Menemui anggota dewan dan wartawan di lingkungan Pondok Sosial Liponsos Keputih, Surabaya.
Sudah bekerja selama 13 bulan, wanita berusia 45 tahun ini mengaku kerap menerima siksaan dari F, majikannya sendiri.
Pukulan benda tumpul hingga disetrika pernah dialaminya.
Bahkan, ia pernah dipaksa makan kotoran kucing karena telat membuangnya.
Korban juga mengaku baru digaji sekali meski telah bekerja lebih dari setahun.
Itu aku disuruh bersihin di bawah anu kursi itu, kan masih ada, aku nggak kelihatan.
Terus sama majikanku itu diambil, tak minta sama aku tak buang, nggak boleh.
Katanya untuk makan aku.
Wanita parubaya ini dibawa ke Liponsos oleh majikannya pada Kamis lalu.
Majikannya berdalih, asisten rumah tangganya itu mengalami depresi.
AP, bocah berusia 10 tahun yang merupakan anak EAS diduga mengetahui kekerasan yang dialami sang ibu.
Minggu siang, AP dibawa ke UPT Perlindungan dan Pelayanan Sosial Asuhan Balita Jawa Timur oleh Gubernur Jawa Timur.
Untuk mendapatkan pendampingan selama kasus dugaan kekerasan tersebut berjalan.
Saya khawatir nanti jangan-jangan ada trauma dari proses yang dia alami, dia lihat.
Jikalau betul dugaan misalnya ada penyiksaan dan itu di depan mata si anak.
Sementara itu, kondisi rumah majikan F pada Minggu siang terpantau sepi.
Menurut petugas keamanan di lingkungan Jalan Manyar, Tirtomoyo, Surabaya,
Rumah F sempat didatangi pihak kepolisian pada Sabtu kemarin.
Aksi kekerasan ini pertama kali terungkap saat salah seorang anggota DPRD Kota Surabaya Komisi B Anas Karno.
Melakukan kunjungan ke lingkungan pondok sosial atau Liponsos Keputih.
Kasus ini kini tengah ditangani Unit Perlindungan Perempuan dan Anak PPA Polrestabes Surabaya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Riko Hardiansah, Surabaya, Jawa Timur.